Aku tidak menghinamu.
Pada dasarnya kau memang hina.
Kau hanya pemuda yang lemah.
Dan seorang anak.
Yang hanya bersembunyi di balik ketiak ayahnya.
Jangan pernah kau menghina ayahandaku.
Kaulah manusia yang paling hina.
Diselimuti dendam yang tak berujung.
Prabu.
Kalau kita mengeroyok.
Raden Kian Santang.
Dan juga Raden Walang Sungsang.
Kalau kita mengeroyok mereka.
Dengan memakai topeng, keponakanku.
Gagasanmu sungguh amat luar biasa. Ya. Terima kasih, Nanda Prabu. Terima kasih. Kita harus mewujudkannya sekarang juga.
Uang. Elang Masku, pergilah dari sini.
Mari, Nanda Prabu. Ayo.

Nanda Prabu.
Jangan dikasih ampun. Ternyata kehebatan Ken Santang bukan bisa.
Yang kudengar memang hebat adanya. Tapi saya
Lama. Sebab hari ini juga kau akan mati.
Di tanganku, Kian Santang.

Dasarnya kau memang hina. Kau hanya pemuda yang lemah.

Kurang ajar. Siapa dia?
Dia pasti bersekongkol dengan orang itu.
Dia perlu dikasih pelajaran.
Ajar! Berani sekali kamu menyerangku di saat aku belum siap.
Siapa kau sebenarnya?
Hanya orang yang pengecut, yang licik, yang berani melakukan serangan bokong.
sampai jumpa lagi